Aku harus mengembalikan kesaktianku.
Agar aku bisa.
Membalaskan dendamku kepada
Kepada Kian Santang.
Dan Rara Santang.
Aku sangat membutuhkan.
Saat ini aku terluka parah.
Dan tidak bisa.
Saatnya aku kembali.
Aku sangat merindukanmu.
Raka jangan bersedih.
Raka masih beruntung.
Raka masih mempunyai ibu.
Sudah tidak mempunyai keduanya.
Harus tetap semangat.
Aku akan kuat menghadapi ini semua.
Karena kau telah.
Raka Walangsungsang mau ke mana?
Aku harus mencari.
Dan memberikan pelajaran kepada Putri Siliwangi.
Kau tidak perlu ke sana.
Aku khawatir terjadi hal buruk menimpamu.
Ayahanda bicara apa?
Jika aku takut membalaskan dendamku.
Maka mau taruh di mana nama baik kerajaan kita?
Aku tidak terima.
Raja dari kerajaan Jamparing diperlakukan seperti ini.
Putraku, dengarkan aku.
Lebih baik ayahanda istirahat dan sembuhkan luka-luka ayahanda.
Serahkan semuanya kepadaku.
Tajri min tahtiha.
Ya Allah, ampunilah segala dosa orang tua hamba ya Allah.
Terimalah ayahanda hamba di sisi Engkau, ya Allah.
Perlakukanlah ia sebagai tamumu, ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.